Saya bertanggung jawab sama yang punya. Salah.
Satu pengelola tempat hiburan malam di Jalan Lingkar Selatan, Serang, Banten ini.
Histeris dan berusaha menghalangi alat berat milik Satpol PP Pemkab Serang.
Yang hendak melakukan pembongkaran terhadap bangunan usahanya Rabu siang.
Putus asa usahanya tak membuahkan hasil, wanita ini lantas jatuh pingsan dan langsung diamankan petugas.
Aksi menghalangi petugas juga dilakukan dua pria yang memprotes pembongkaran.
Untungnya, petugas Satpol PP yang dibantu TNI Polri dan pendekar sebanten langsung mengamankan keduanya.
Tiga unit alat berat serta ratusan personel Satpol PP dan TNI Polri dikerahkan untuk mengamankan serta melakukan pembongkaran.
Tak hanya itu, ratusan pendekar serta jawara dan tokoh masyarakat turut menyaksikan kegiatan ini.
Pembongkaran 7 bangunan yang dijadikan tempat usaha klub malam di sepanjang jalan ini dilakukan.
Lantaran dinilai telah melanggar perda setempat dan telah meresahkan banyak masyarakat setempat.
Kami tidak main-main. Kami melaksanakan ini untuk menghindari konflik.
Konflik horizontal. Karena kalau kami tidak melakukan pembongkaran oleh kami tim pemerintah daerah yang dibantu aparat kepolisian.
Kami khawatir yang membongkarnya itu adalah masyarakat sipil.
Akibat banyaknya massa, jalur lalu lintas yang merupakan akses utama menuju kawasan industri Krakatau Steel ini sempat tersendat.
Satlantas Polres Cilegon yang mengawal aksi tersebut terpaksa harus mengurai kepadatan kendaraan meskipun tidak sampai melakukan rekayasa lalu lintas.